Badan Aksesibilitas Telekomunikasi dan Informasi atau Bakti Kominfo menggelar pelatihan dan pendampingan tahap dasar dan lanjutan UMKM berorientasi Go Global.
Pelatihan bagi pelaku usaha mikro, kecil, dan menengah ini bertujuan untuk bisa memberikan wawasan serta pemanfaatan teknologi informasi untuk menjangkau pasar global.
Hotel Novena Watampone, Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan menjadi venue berkumpulnya pelaku UMKM daerah Bone untuk menambah wawasan dan pemanfaatan teknologi digital sebagai bekal menambah pangsa pasar global.
Pelatihan dan pendampingan yang berlangsung dari tanggal 24 hingga 26 Oktober 2023 ini menghadirkan berbagai materi yang dapat memperkaya informasi dan keterampilan penggunaan teknologi digital.
Mulai dari pemahaman tentang search engine optimization, penggunaan pembayaran digital. Ini juga untuk ini.
Melalui KRIS hingga pengetahuan mengenai kepabeanan barang ekspor.
Utama dari pelatihan ini sebenarnya itu adalah bagaimana bisa menciptakan eksportir-eksportir baru ya dari Provinsi Sulawesi Selatan.
Yang bisa memperkenalkan produk-produk komoditi yang ada di Sulawesi Selatan.
Khususnya ini kita ada di beberapa kabupaten, yaitu Kabupaten Bone, Sinjai, dan Jeneponto.
Pengusaha lokal dari Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan menjadi pelaku UMKM yang dikurasi dari ratusan pengusaha yang sudah mendaftar.
Pelaku usaha ini merupakan UMKM yang sudah memiliki pengalaman panjang dan bersiap untuk menjangkau pasar global.
Pelatihan seperti ini itu pastinya kami itu ingin menambah relasi.
Jadi ceritanya tuh di sini gimana sih nanti ke depannya supaya kami tuh para pelaku UMKM.
Pemasaran kami itu bisa lebih luas lagi, Kak, pastinya.
Dengan adanya pelatihan seperti ini kami mau mengambil apa ya, kayak bisa dibilang ini merupakan salah satu jembatan bagi kami.
Untuk mengenal mungkin nanti produk kami bisa diekspor dan tentunya pemasaran, cash flow kami bisa maju lagi lebih ke depannya.
Kita ingin lebih mengglobal lah. Dan saya apresiasi kepada panitia dari Kemeninfo ya.
Kemeninfo bekerja sama dengan Dinas Infokom Kabupaten Bone, dengan hadirnya, dengan laksanakannya pelatihan Digital Entrepreneurship Academy.
Ternyata di situ kami mendapatkan banyak pengalaman, banyak apa, menambah wawasan kami.
Dan ternyata tidak serumit yang kami bayangkan untuk ekspor.
Jadi ada beberapa materi ini sudah 2 hari berlangsung ini. Luar biasa, Mas.
Sehingga insya Allah Bedda Pecak Macenning mudah-mudahan bukan lagi sistem jastip, tapi sudah bisa ke depannya bisa juga ikut-ikut ekspor.
Literasi digital yang mumpuni dapat memperkuat kesadaran pentingnya mengenali lebih produk-produk usaha yang dijalani.
Sehingga pengetahuan digital ini mampu memberi nilai tambah untuk mengembangkan usaha menjadi lebih luas. Kepada masyarakat.
Semangat ya sebenarnya ya, karena mereka juga ngerasa, wah ini mainan baru nih, terutama yang masih muda ya.
Tapi memang secara keseluruhan pengetahuan soal bisnis, terus habis itu bagaimana memasarkan produk.
Dan bukan hanya digital ya, bagaimana mengetahui keunggulan produk, itu tuh memang masih mentah sekali gitu.
Jadi itu yang pada saat tadi di pelatihan tuh mereka tertarik.
Selain tadi, oh ternyata ada peluang, oh ternyata caranya nggak sesulit itu.
Tapi mereka juga tertarik untuk bagaimana ya mengkomunikasikan ini dengan baik.
Badan Aksesibilitas Telekomunikasi dan Informasi atau Bakti Kominfo memikul tanggung jawab memperluas akses internet dan infrastruktur digital di seluruh Indonesia.